Komplek kandang kerbau di Desa Gerdu Pecangan, Jepara, Jawa Tengah dilahap si jago merah.
Warga dan pemilik kandang tidak bisa berbuat banyak karena api dengan cepat membakar kandang.
Menurut Ketua Kelompok Ternak Kerbau Nur Ahmad,
Kebakaran yang terjadi Kamis dini hari tersebut menghanguskan 5 ekor kerbau dan 6 kandang lainnya.
Akibat kebakaran tersebut, kerugian diperkirakan mencapai 500 juta rupiah.
Penyebab kebakaran belum diketahui pasti dan masih diselidiki petugas Polsek Pecangaan Jepara.
Di komplek kandang ternak di Desa Gerdu Pecangan Jepara,
Ada puluhan kandang ternak yang dihuni ratusan kerbau dan menjadi mata pencaharian warga setempat.
Nih.
Sebuah gudang yang berisi etalase bekas sebandung Raya milik
KFC yang berlokasi di Kebon Kopi, Kota Cimahi, Kamis malam ludes terbakar.
Menurut Indra Hadi, Komandan Regu Damkar Cimahi.
Petugas damkar sempat kewalahan karena lokasinya berada di sekitar permukiman padat penduduk.
Dan terdapat bahan yang mudah terbakar.
Petugas pemadam kebakaran baru bisa memadamkan api 1 jam kemudian.
Tidak ada korban jiwa, pihak berwenang masih menyelidiki penyebab kebakaran.
Tim Liputan CNN Indonesia.